Kamu serius kan sama aku?
Dan aku berencana akan segera melamar kamu.
Terus gimana sama pacar kamu?
Aku tuh nggak sayang dengan dia.
Aku tuh sayang dengan kamu dan aku serius dengan kamu.
Terus kamu mau ngelakuin apa?
Sekarang kalian berdua sudah sah sebagai suami istri.
Kamu sambil baca-baca ini deh, sayang.
Aku mau semua harta kamu.
Itu diasuransiin sayangku.
Asuransi buat apa sih?
Masa orang kayak kamu nggak ngerti asuransi?
Ini tuh sayang.
Kamu juga aman.
Kalau misalnya kamu ada apa-apa.
Terus kamu meninggal gitu sayang.
Ambil aja asuransi ini.
Tapi jangan lupa nanti.
Harus aku ya.
Waktu itu aku sempet sih cari-cari asuransi.
Belum pas nemu yang cocok aja.
Nah, kebetulan sayang.
Dan cukup menjanjikan.
Kamu percaya deh.
Kamu baca aja dulu.
Kalau memang asuransi ini menguntungkan,
Biar aku yang tanda tangan.
Pokoknya gue minta bantu sama lo.
Buat kerjain semua tugas gua.
Ya lu bantu gua lah.
Kan lu sahabat gue.
enggak gak banyak kok
Nggak banyak, nggak banyak.
Ya paling cuma sekitar.
Dua atau tiga.
Aku juga nggak ngeliat.
Salah gue kok, tadi gue nggak lihat-lihat jalannya.
Iya, iya. Bentar, bentar, bentar. Ya, oke, oke.
Oh ya, kamu semester berapa di sini?
Siapa tuh temennya Maya?
Kamu masih ada mata kuliah? Nggak?
Udah sih, ini udah selesai, mau balik.
Dari penampilannya sih anaknya orang kaya.
Pinter deh anak ibu.
Nggak ada yang ketinggalan?
Kenalin, ini Arman.
Dia teman kampusnya Maya.
Oh, kamu selama ini nggak pernah bilang-bilang.
Dia temennya sedikit, nggak banyak.
Mudah-mudahan mau jadi temennya Maya ya.
Penampilannya kayaknya anaknya orang kaya tuh.
Papanya Arman itu orang konglomerat, Bu.
Dan dia anak terkaya di kampus.
Kamu pinter aja cari mangsanya.
Gue harus bikin laki-laki itu sakit.
Dia kan punya penyakit jantung.
Wah, bagus nih.
Eh, Warsih.
Terus udah beres.
Tunggu ya, Mas.
Ya, ada makanan nggak sekalian, aku lapar nih.
Oh, ada dong.
Apa sih yang gak ada buat sayang aku?
Ibu bakal minta.
Pernikahan ibu.
Terus ibu pakai deh modus ini.
Ibu keren banget sih.
Kalau ibu dapetin Om Surya,
Otomatis kekayaan kita menambah, Bu.
Dan kita bakalan jadi orang kaya raya.
Kopi sama cemilannya mau masih. Iya,
Panas ya. Bentar ya.
Aku ke dalam dulu ya.
Iya, beres, Pak.
Ini lagi saya kerjain kok.
Besok deh paling lambat saya kirim ke Bapak.
Ya baik, makasih Pak.
Antar aku ke dokter.
Dada aku sakit banget.
Kita ke kamar dulu ya, sayang.
kita harus kedua dua sekarang
Kamu serius kan sama aku?
Dan aku berencana akan segera melamar kamu.
Aku tuh nggak sayang dengan dia.

Aku tuh sayang dengan kamu dan aku serius dengan kamu.
Terus kamu mau ngelakuin apa?
Supaya aku percaya kalau kamu tuh mau serius sama aku.
Ngasih kamu rumah beserta isi-isinya.
itu bukti keseriusan aku sama sinta
Sekarang kita pacaran.
Siapa tahu enakan.
Kamu tuh cuma masuk angin aja.
Ngapain harus ke dokter?
Dada aku masih sakit.
Ya udah gini aja sayang ya.
Kamu istirahat dulu.
Aku cari obat bentar aja.
akhirnya tinggal tunggu waktu aja
ibu aku dapat rumah

aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Sampai jumpa lagi.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah